Verifikasi berkas peserta Pilkada serentak 2018 saat ini sedang berlangsung.
Namun kita sudah bisa melihat beberapa berkasnya, misalnya LHKPN atau laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Menarik sekarang untuk melihat siapa yang memiliki modal terbesar hingga terkecil pada Pilkada serentak 2018 nanti.
Memang penetapan masih belum dilakukan, kita masih menunggu penetapan tanggal Februari, tanggal 12 Februari.
Tapi kita lihat sekarang pundi uang calon pemimpin.
Kita lihat sekarang yang terkaya.
Data ini kami ambil pada pukul 10 pagi di laman kpk.go.id.
Sebenarnya ada slide yang sebelumnya, coba kita lihat apakah di sini akan muncul.
Oh tidak, berarti mungkin ada kesalahan ya.
Oke, tapi kita langsung saja bahas ini.
Dari kpk.go.id Anda juga bisa dengan mudah untuk mengecek informasi ini.
Jadi ada total ada 1.165 calon kepala daerah yang sudah melaporkan kekayaannya.
mereka tersebar di satu ratus empat belas
satu ratus tujuh puluh satu daerah yang melakukan pilkada serentak pada tahun dua ribu delapan belas ini
Yang paling kaya atau yang modal materialnya paling banyak, Sihar Sitorus adalah Cawagup Sumatera Utara yang berpasangan dengan Jarod Saiful Hidayat.
Total kekayaannya 350 miliar rupiah.
Sihar Sitorus kita tahu adalah putra DL Sitorus yang merupakan terkenal sekali sebagai raja perkebunan sawit di wilayah Sumatera Utara.
Dan tidak hanya itu, juga ada ya sebagai pengusaha.
Kemudian sudah memperluas.
Diversifikasi usahanya ke bidang properti.
Kemudian ada rumah sakit juga di Medan.
Jadi sudah orang Medan pasti sudah tahu persis apa saja usaha dari keluarga Sitorus.
Kemudian Sihar Sitorus yang maju sebagai Cawagup Sumatera Utara.
Berikutnya kita lihat Andi Ihsan Mutalib, calon wali kota Palopo.
Kekayaannya 205 miliar rupiah.
Andi Iksan Mutalib ini seorang pengusaha.
Kemudian turunan usahanya adalah di bidang properti yang memiliki.
Hotel, ada juga beberapa restoran di daerah Sulawesi Selatan juga ya ada.
Nah, kemudian kita lihat yang berikutnya adalah Andi M. Nurdin Halid, calon gubernur Sulawesi Selatan.
Ia mencalonkan diri sebagai Cagup Sulawesi Selatan.
Dikenal sebagai pengusaha.
Total kekayaannya 167 miliar rupiah.
Tapi ia juga dikenal sebagai politisi Partai Golkar.
Ketua Harian Partai Golkar terakhir ya.
Nah, kemudian kita lihat yang keempat adalah Arsyad Juliandi Rahman.
Ini adalah calon gubernur Riau petahana.
Saat ini ia menjadi Gubernur Riau.

Ia menggantikan Gubernur Riau sebelumnya yang kemudian ditangkap KPK.
Kalau misalnya Anda ingat.
Dan Arsyad kemudian masih menjabat sebagai Gubernur Riau saat ini.
Berikutnya kita Muhammad Anton, calon wali kota Malang.

Kalau misalnya Anda Google Muhammad Anton, pasti yang keluar adalah informasi soal penggerebekan KPK di kantornya.
Jadi memang tahun 2017 sekitar bulan Agustus.
Kota Malang digegerkan, ada OTT di sana.
Kemudian mantan ketua DPRD Kota Malang kemudian dijadikan tersangka oleh KPK.
Kemudian Muhammad Anton pada saat itu kantornya sempat digeledah.
Tapi kemudian KPK tidak melihat ada keterlibatannya.
Akhirnya ia kemudian maju untuk menjadi calon wali kota Malang.
Petahana, dua ini petahana ya.
Nomor 4 dan 5 dengan kekayaan cukup fantastis.
Untuk seorang pejabat negara.
ASN ya, ASN kekayaannya sekian,
Miliar dan 113 miliar rupiah.
Baik, kita lihat sekarang yang berikutnya.
Ada juga pemimpin yang dengan modal yang paling minim atau sangat minim.
Anda bisa cek juga nanti di kpk.go.id.
Yang pertama, yang paling ditulisnya termiskin ya.
Jadi uangnya paling sedikit yang dilaporkan.
Kekayaannya paling sedikit yang dilaporkan.
Yaitu Syapwani, calon Bupati Murung Raya.
Jadi ada utang 115 juta.
Syapuani memang adalah seorang pensiunan PNS.
Di Kabupaten Murung Raya.
Yang maju sebagai calon Bupati Murung Raya.
Kalau misalnya di beberapa media online.
Dia mengatakan dengan modal sekecil itu.
Ia ingin mengabdi kepada warga Murung Raya.
Dan ia berharap kekayaannya ini tidak menjadi pertimbangan.
Dan ia berharap tetap bisa mendapatkan suara dari warga Murung Raya.
kita lihat sekarang yang berikutnya
Sirayudin Paskalis, calon wakil Bupati Manggarai Timur.
Kekayaannya minus 94 juta.
Kemudian ada Nur Salam, calon wali kota Bau Bau.
Kekayaannya hanya 5 juta rupiah.
Nur Salam maju melalui maju sebagai calon independen ya.
Dengan wakilnya juga.
Nah, kalau wakilnya kekayaannya agak fantastis.
Wakil Nur Salam ini sekitar

Jadi agak berbeda ya.
Tapi ia maju sebagai calon wali kota Bau-Bau.
Kita lihat yang berikutnya.
Markus Boma, calon wakil Bupati Paniai.
Kekayaannya 10 juta rupiah.
Kita lihat sekarang yang terakhir adalah Denny Nur Ilham.
Kekayaannya sebesar 15 juta rupiah.
Ini memang angka ini menarik sekali untuk disimak.
Karena bagaimanapun juga jika mereka nanti terpilih, kita bisa melihat.
Dan kemudian membandingkan nanti.
Lima.
Tahun ke depan ketika mereka mungkin mau mencalonkan lagi ya.
Jadi kita bisa membandingkan selama menjabat setelah terpilih naiknya berapa banyak.
Nah, itu yang menarik dilihat ya.
Jadi kita bisa hitung-hitung dan apakah kemudian KPK juga dari sini.
Kemudian juga akan melihat apakah kekayaan yang didapat wajar atau tidak.
Dan yang menarik juga, nanti semuanya akan dilaporkan.
Diumumkan oleh KPK pada saat setelah penetapan calon oleh.

Juga membuka pintu selebar-lebarnya.
Untuk menerima masukan dari Anda, warga masing-masing kepala daerah, masing-masing.

Sepertinya ada beberapa hal yang belum dilaporkan.
Atau mungkin kira-kira ada yang tidak wajar dengan jumlah kekayaan yang dilaporkan kepada negara.